Pemeriksaan kelayakan bus angkutan Lebaran berlangsung di Terminal Induk Raja Basa, Bandar Lampung, Rabu 12 April.
Pemeriksaan ini meliputi ban, sistem pengereman, lampu kendaraan, hingga klakson.
Petugas juga memeriksa kelengkapan kendaraan seperti pemecah kaca dan pintu darurat.
Surat-surat kendaraan juga harus lengkap.
Bus yang tidak lulus uji kelayakan dilarang beroperasi sebagai kendaraan angkutan Lebaran.
Ya memang semenjak setelah COVID ya, itu terjadi penurunan untuk pengguna angkutan umum.
Tetapi terus tetap kita harus antisipasi bahwa tidak mungkin tidak ada.
Masyarakat tetap pasti masih menggunakan angkutan umum.
Dari kendaraan AKDP sendiri, di data dari bidang lalu lintas itu ada 300-an kendaraan yang memiliki izin.
Nah, itu semua kita upayakan kita cek.
Untuk menjamin kelancaran mudik Lebaran, Kepolisian Daerah Lampung membuka posko terpadu dan posko keamanan.
Posko ini berada di Pelabuhan Bakauheni, Terminal Rajabasa, dan Pelabuhan Panjang.
Akan minggu depan ya, berlakunya operasi ini mulai tanggal 19 April sampai 2 Mei 2023 mendatang.
Kami telah mendirikan atau merencanakan mendirikan 83 pos.
Yang terdiri dari satu posko terpadu yang ada di terminal.
Di pelabuhan, maksud kami di Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan.
Kemudian ada 61 pos pengamanan dan sisanya adalah pos pelayanan.
Bidang Kedokteran dan Kesehatan Polda Lampung melakukan pemeriksaan kesehatan para awak bus secara berkala.
Untuk memastikan tidak ada kendala selama angkutan Lebaran mendatang.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.